Proses ini akan membantu melemaskan serat serat pada daun yang masih kaku.
Sehingga kita tidak hanya memikirkan menambah transportasi umum.
Karena di pelatnas nggak ada. Betul. Mereka.
Dan kasih karunia yang Tuhan berikan bagi kita.
Kita mencoba untuk merepresentasikan kepercayaan publik dengan apa?